Personal Mobility Device atau kendaraan elektrik untuk satu orang mulai banyak muncul di Jakarta.
Namun dengan adanya transportasi publik seperti MRT dan juga LRT yang akan rampung di tahun ini.
Ataupun sudah rampung gitu ya seperti MRT.
Apakah masyarakat Indonesia khususnya Jakarta masih tertarik?
Untuk menggunakan personal mobility device sebagai moda transportasi ke kantor?
Saat ini teknologi mulai mengubah cara kita berpergian.
Dalam beberapa tahun terakhir, personal mobility device mulai bermunculan.
Personal Mobility Device mengacu pada moda transportasi yang dirancang untuk satu orang.
Baik manual ataupun menggunakan tenaga listrik.
Seperti skuter elektrik, longboard elektrik, segway, dan lain sebagainya.
Menurut analisa IDTechX,
Pasar dunia personal mobility device dan kendaraan elektrik.
Akan mencapai 33 miliar dolar Amerika di tahun 2025.
Hal ini dikarenakan tingkat kesadaran lingkungan yang semakin meningkat.
Salah satu personal mobility device yang mudah dan nyaman digunakan adalah skuter listrik.
Yang cocok untuk pengemudi awam tanpa pengalaman naik papan luncur atau sepatu roda.
Skuter elektrik adalah sama kayak zaman dulu kita pakai otopet, ya kan? Ya, zaman dulu kan namanya.
Otopet, tapi sekarang kita kasih listrik, kita kasih baterai, kita kasih motor.
Jadi bentuknya lebih terbarukan.
Dikarenakan kita menciptakan kondisi go green.
Yang mana bebas polusi, kita tidak ada biaya maintenance.
Kita tidak ada biaya untuk bensin, parkir, segala macam.

pembangunan komunikasi jakarta
sekarang kita akan mencoba untuk mencoba
pembangunan komunikasi jakarta
Kecepatan skuter elektrik bisa mencapai hingga 30 km per jam.
Dan bisa membawa pengendara dengan bobot 120 kg.
Sedangkan longboard elektrik bisa memiliki kecepatan hingga 40 km per jam.
Dengan jarak tempuh antara 10 sampai 20 km.
Saat ini personal mobility device lebih banyak digunakan sebagai moda transportasi jarak dekat di Jakarta.
Karena memiliki mobilitas yang lebih tinggi.
Namun masih banyak kendalanya.
Kalau perjalanan dari rumah ke kantor sih pada dasarnya sih enak ya.
Jalanan udah halus, cuman musuh kita itu ada pengendara lain.
Terutama untuk motor dan lain-lain itu pasti musuh kita lah.
Nggak mau ngalah juga mereka.

memang belum tersedia di seluruh kawasan
Lajur khusus sepeda di Jakarta memang belum tersedia di seluruh kawasan.
Maka itu, pengguna personal mobility device kesulitan untuk melintasi jalan.
lajur khusus untuk mobil ini di jakarta
di mana mobil ini di jakarta

Di Jakarta sebentar lagi akan beroperasi.
Dan personal mobility device memang bisa menjadi moda transportasi yang menyenangkan dan efektif.
Jika kantor Anda berlokasi di dekat stasiun

Kekurangannya adalah memang bobot electric vehicle.
dan lebih berkualitas
dan lebih berkualitas
Sebagai contoh, skuter ini beratnya 7 kilo.
Jadi kurang convenient jika Anda bawa.

Tapi kembali lagi.
Memang personal mobility device ini adalah jawaban untuk menjawab solusi polusi udara di Jakarta.

tim liputan cnn jakarta